Mantan Menteri Ekonomi era Presiden Gus Dur, Rizal Ramli menilai.
Perekonomian Indonesia saat ini sudah lampu kuning.
Ia berpesan agar pemerintah berhati-hati dan mempersiapkan langkah-langkah yang tepat.
Supaya tidak semakin terperosok.
Pendapat Rizal Ramli ini didasarkan pada sejumlah indikator ekonomi makro yang negatif.
Seperti indikator transaksi berjalan, transaksi jasa, dan keseimbangan primer fiskal.
Yang menunjukkan hasil defisit.
Hal ini disebutnya menyebabkan pemerintah Indonesia harus mengambil utang.
Untuk membayar bunga utang yang harus dibayarkan.
Mantan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Presiden Joko Widodo ini mengatakan.
Menteri-menteri di bawah presiden harus lebih fokus membenahi faktor perekonomian dalam negeri.
Daripada menyalahkan faktor eksternal yang terjadi.
Service account atau transaksi jasa pembayaran dividen, bunga itu negatif besar.
Yang ketiga, primary balance atau keseimbangan primer fiskal negatif.
Artinya buat bayar utang, buat bayar bunganya aja kita mesti minjam.
3 hari yang lalu indeks bursa anjlok 1,5%.
Kemarin 2% lebih.
Hari ini saya nggak tahu berapa.
Uang yang kabur lebih dari 20 triliun.
Jadi apa yang kami khawatirkan akhir tahun lalu?
Hati-hati, ini udah lampu kuning.
Tapi pemerintah, pejabat keuangannya terlalu kepedean.